Likuiditas perekonomian atau uang beredar dalam arti luas M2 menguat pada Mei 2019 ke 5.861 triliun rupiah.
Berdasarkan siaran pers Bank Indonesia, uang beredar Mei 2019 yang mencapai 5.861 triliun rupiah tersebut.
Berdasarkan faktor yang mempengaruhi pertumbuhan M2 yang terutama didorong oleh pertumbuhan aktiva luar negeri bersih yang membaik dan pertumbuhan aktiva dalam negeri bersih.
Sementara itu, akselerasi M2 ditopang oleh pertumbuhan uang beredar dalam arti sempit M1 dan uang kuasi.
Dari April ini lantaran naiknya kebutuhan likuiditas masyarakat pada bulan Ramadan dan menjelang Idul Fitri.